Warga berbondong-bondong menangkap ikan dengan cara jala hingga tangan kosong atau yang bahasa setempat disebut digogong.
Jadi jangan ada kekhawatiran.
Saya pun menuju ke sana dan ingin membuktikan langsung sejernih apa.
Marah itu tandanya.
Yang harus mereka beli setiap harinya.
Kami hadir di situ memastikan bahwa Niluh Djelantik bukan hanya sekedar sepasang sepatu yang orang melihatnya sebagai standar prestis ataupun misalnya brand high end dan lain sebagainya.
Gancar Wicaksono, Agadipa, Gresik, Jawa Timur.
Dapatlah pekerjaan di perusahaan Swiss.
Sebagai petugas BPJS 1 di Surabaya, ia bertanggung jawab untuk 7 hingga 8 rumah sakit.
Nah, kalau tidak stabil ya tentu konsentrasi oksigen di mesin itu.
Pertama yang dijual dalam bentuk rumput laut kering asin.
Artinya tetap bagaimanapun kondisinya seperti apa, khususnya penyebab atlet kita harus diberhentikan atau dilarang main.
Padu padan ini menjadi andalan warung Bu Marjani.
kejadian yang tidak fair begitu yang menimpa kontingen Indonesia.
Apa jadinya jika engkau juga suka membanding-bandingkan dirimu dengan orang yang sukses?
Maka engkau menaikkan harga dirimu sendiri.
Kenapa pekerjaanku gak seperti teman-temanku yang bagus semua?
Apakah tadi kan biasanya Mbok gajinya juga diberikan ke rakyat?
Jadi bisa kita sampaikan bahwa ke masyarakat juga.
Karena sebelumnya Ibu Joni dianggap dalam kondisi baik.
Artinya bahwa di ruangan itu ya secara sentral.
Kita bisa membuat diri kita tidak akan senang.
Sekjen HIPMI Bagas Adha Dirga menyatakan jumlah pelaku UMKM yang cukup banyak di Indonesia.